Saudara, rapat terbuka rekapitulasi penghitungan suara nasional masih terus berlangsung.
Hingga Senin sore KPU telah selesai melakukan rekapitulasi untuk 8 provinsi.
Hingga Senin 11 Maret, KPU telah selesai melaksanakan rapat terbuka rekapitulasi penghitungan suara.
Untuk tingkat provinsi secara nasional itu untuk 8 provinsi, saudara. Oke,
Menurut rencana, malam ini akan dilanjutkan dengan rapat rekapitulasi untuk Provinsi NTT, DKI, Kepulauan Riau, dan Jawa Tengah. 10 dan partai nomor.
Selesai melaksanakan rapat terbuka pleno rekapitulasi penghitungan suara untuk tingkat provinsi secara nasional itu untuk 8 provinsi.
Nah, rencananya malam ini.
Jadi NTT, DKI, Kepri, dan Jawa Tengah itu akan dijadwalkan malam ini.